Membiarkanmu menyakiti Raka Walang Sungsang.
Baiklah jika itu mau.

Cukup kuat kamu melawan jurus-jurusku.
Untuk menerima suara aumanku.
Amin. Kana ceuli Amin.
Kamu jangan dulu pingsan, aman ya.
Kan kita teh mesti bantuin Raden.
Nyelamatkeun Raden ieu.
Apa yang terjadi pada Rai Kentring Manik?
Bagaimana keadaan Ibunda Ratu Kentering Manik?
Gusti Ratu Kentring Manik.
Di dekat kandang kuda dalam keadaan pingsan tadi malam.
Agak terlambat untuk ditangani.
Sehingga luka-lukanya cukup parah.
Kau mengalami semua ini.
karena aku sudah
Karena.
dan aku sudah memulai
Mengakumu sebagai seorang pekati.
Andai saja aku tidak melakukannya.
Hamba menghadap Gusti Ratu.
Apakah kalian sudah menemukan kabar?
Mengenai Raka Walangsungsang.
Bukankah aku sudah memerintahkan kalian semua?
Untuk mencari Raka Walang Sungsang.
Karena sejak semalam.
Dia tidak ada di dalam kamarnya.
Raden Walangsungsang sudah ditemukan.
Di perkampungan Kota Raja.
Tengah bertarung dengan Gusti Prabu.
Aku mohon tetaplah di sini.
Untuk menjaga Bunda Ratu Kentering Manik.
Aku akan ke sana untuk mencari Raka Walang Sungsang.
Baik, Ibunda.
Hei, mau apa kalian?
Sebaiknya kau tidak usah ikut campur.
Kau tidak mau celaka.
Cepat serahkan Kian Santang pada ratu kami.
Kalian yang akan kubuat celaka.
Kenapa jantungku sakit sekali?
Firasat buruk yang akan terjadi.
Putraku Kian Santang.
Kenapa hatiku sakit saat mengingatmu?
Putraku Kian Santang.
Di mana dirimu, Nak?
Ibunda sangat mencemaskanmu.
Hamba mohon kepadamu ya Allah.
Lindungilah putraku Kian Santang.
Jauhkanlah dia dari mara bahaya.
Tolonglah dia ya Allah.
Sekarang tunjukkan jurus-jurusmu.
Buktikanlah semua perkataanmu.
Kalau memang kamu berani.
Cepat lawan aku.
Dan mencari kematian.
Lebih baik kau minggir.
Aku tidak akan membiarkanmu.
Sekolah. Raden Kian Santang disimpan di handap lagi. Emangnya itu cucu?
Cepat, ayo kita tinggalkan tempat ini.
Ulu, eta geuning pingsan.
Mau dibawa ke mana itu Aden?
Aku.
Nanda Prabu, kalahkan anak-anak Siliwangi bodoh itu.